Gubernur NTT Victor Bungtilu Laiskodat ikut terlibat dalam evakuasi sebuah mobil jeep yang sedang terjebak banjir di Sungai Oale Venue.
Gubernur NTT nyaris menjadi korban banjir tersebut.
Gubernur NTT Viktor Laiskodat nyaris ikut terseret banjir saat ikut mengevakuasi sebuah mobil jeep yang sedang terjebak banjir di Sungai Oelavenu, Senin.
Mobil tersebut sedang ditumpangi seorang warga beserta dua orang anaknya saat kejadian Gubernur NTT dan rombongannya sedang dalam sebuah perjalanan kunjungan kerja ke desa ini.
Arus banjir yang deras menyebabkan pijakan kaki Laiskodat goyah sehingga membuatnya terjerembab.
Usaha penyelamatan berakhir dengan sukses setelah 2 jam setelah permukaan banjir surut.
Pengemudi jeep dan penumpangnya selamat tanpa mengalami cedera ataupun luka.
Sementara Gubernur NTT dan rombongannya pun akhirnya melanjutkan perjalanan.